Dahulu kala di sebuah kerajaan kecil, hiduplah seorang pangeran muda tampan dan baik hati.
Ayahnya adalah Raja Aquaria dan Pangeran Juno anak kesayangannya.
Pangeran Juno dicintai oleh semua, tapi dia punya satu obsesi kecil, sangat kecil.
Tidak, untuk kesekian kalinya, ini bukan bunga biru yang kuinginkan.
Yang mulia, maafkan aku, tapi Pangeran Juno telah diperlihatkan semua bunga biru yang dimiliki kerajaan.
Aku tidak tahu harus apa.
Kau bukan satu-satunya Erin.
Aku adalah Raja Aquaria dan aku tidak dapat memahami putraku sendiri.
Sulit menjadi raja.
Yang mulia, kau bersikap keras pada diri sendiri. Aku yakin kita akan menyembuhkan obsesinya.
Tidak ada obatnya. Aku telah mencoba semua dokter dan tabib.
Begitulah caraku bertemu dengan orang bijak.
Itu adalah ingatan yang ditekan.
Mungkin saja dia melihat bunga biru itu sebagai seorang anak dan ingatannya dihalangi oleh mantra.
Yang mulia, sayangnya mantra yang digunakan untuk.
Menghalangi ingatan terlalu kuat bagiku untuk melihat apa pun dalam pikirannya.
Tapi bunga biru.
Yang mulia, bunga biru itu perlu ditemukan.
Putramu tidak akan damai sampai dia menemukannya.
Obsesi Pangeran Juno terhadap bunga biru tetap bersamanya sepanjang masa kecilnya.
Andai saja kulitmu seperti bunga biru.
Kau ingin aku menjadi biru?
Dan kehidupan dewasanya.
Aku ingin melafalkan soneta yang aku tulis di.
Biar kutebak.
Kau tahu aku, Erin.
Obsesi Pangeran Juno mempengaruhi kerajaan.
Ke mana pun penjaga pergi.
Yang bisa mereka pikirkan hanyalah bunga biru.
Pangeran memiliki semua jenis warna biru di kamarnya dan tamannya.
Itu indah, tapi bukan biru yang aku cari.
Biru yang aku cari adalah biru terindah di alam semesta ini.
Itu lembut tapi kuat.
Malu-malu dan berani.
Bagaimana bunga bisa berani?
Mari kita beri dia senjata lain yang terbuat dari batang biru.
Raja semakin khawatir.
Di satu sisi, ada musuh yang menunggu untuk merebut kerajaannya.
Dan di sisi lain ada Juno.
Satu-satunya pewaris tahta yang.
Ya, masih mencari jati dirinya secara harfiah.
Au, di mana tempat tidurku?
Tanpa alasan. Aku ingin Aquaria.
Oh, itu tugas yang mudah, Nyonya.
Itu adalah kerajaan kecil dengan pangeran yang secara terang-terangan terobsesi dengan.
Bunga biru kurasa.
Kuberi kau 2 hari untuk mempersiapkan semuanya.
Lalu kita menyerang.
Yang mulia, apa semuanya baik-baik saja?
Aku telah mengirim pesan.
Arya akan datang.
Klan Arya sudah lama ditakuti oleh setiap daerah.
Tujuan mereka untuk merebut kerajaan yang lebih besar.
Dan membuat tanda mereka di peta dunia.
Seiring waktu, klan Arya dihentikan oleh banyak raja yang kuat.
Tapi lebih dari 2 dekade yang lalu, sesuatu terjadi.
Klan Arya mendapat pemimpin baru.
Dia galak, berani, dan kejam.
Sepertinya dia dibuat untuk mencapai tugas.
Yang tidak terpikirkan.
Dia tidak akan mendengarkan siapa pun.
Tidak seorang pun kecuali penasihat dan pembantunya yang terpercaya, Rafael.
Helenku tersayang.
Strategimu untuk menyerang Aquaria cukup menarik.
Itu hanya kerajaan kecil.
Tidak ada gudang senjata.
Tidak ada persenjataan.
Apa kau percaya aku?
Sayang, aku mempercayaimu lebih dari apa pun.
Kalau begitu biarkan tentara.
tidak aku tidak akan menerima perintahku
Ini bagian dari rencana yang lebih besar.
Aquaria mempersiapkan diri untuk serangan itu.
Dan raja memerintahkan Erin untuk membawa Pangeran Juno sejauh mungkin.
Dia tidak akan meninggalkanmu.
Kalau begitu, bawa saat dia tidur. Pemimpin Arya mungkin menyanderaku.
Tapi selama putraku bebas, Aquaria akan memiliki harapan.
Malam tiba dan Erin melakukan apa yang diminta.
aku arya mempercayai perintahku
dan arryn melakukan apa yang diminta
Di hutan ketika pangeran bangun.
Kenapa aku ada di hutan?
Apa yang terjadi?
Erin menjelaskan dengan sedih bahwa klan telah menyandra raja.
Dan sekarang sedang dalam proses mengambil alih administrasi Aquaria.
Pangeran Juno marah.
Tapi Erin menjelaskan bahwa ayahnya hanya ingin melindunginya.
Kita akan kembali, Erin.
Aku mungkin tidak terampil seperti pasukan mereka.
Tapi ini adalah rakyatku dan aku tidak akan meninggalkan mereka.
dan aku tidak akan meninggalkan mereka
Tanpa membuang waktu lagi.
Pangeran Juno dan Erin memasuki istana di malam hari.
tanpa membuang waktu lagi
mereka melihat orang klan arya lelah dan mengantuk

Mereka memutuskan untuk menyerang pemimpinnya, Helen.
Saat Juno mengintip ke dalam kamar.

Merasakan sesuatu, tarikan ke arah kamar.
Seperti ada seseorang di dalam yang harus dia temui.
Erin, aku merasa aneh.
Tuan, kita bisa kembali.
Tidak, aku tidak akan meninggalkan ayahku.
Itu semua terjadi begitu tiba-tiba.
Juno memasuki kamar dengan penuh semangat.
Tapi begitu Helen berbalik.
Di ruang bawah tanah yang mulia.
Apa yang terjadi padamu di belakang sana?
Erin, dia adalah bunga biruku.
Dia adalah manusia dan bukan sembarang manusia.
Dia adalah pemimpin Arya dan telah menyandera ayahmu.
Tidak, Erin. Aku ingat semuanya.
Dia Elanor, teman terdekatku dan cintaku.
Dia adalah putri Samuel, penasehat ayah.
Apa kau tidak ingat?
Eleanor dibawa pergi.
Aku telah melupakan segalanya kecuali mata birunya yang indah.
Apa kau tidak ingat semua ini, Erin?
Kaulah yang membawanya pergi, Rafael.
Aku juga mengingatmu.
Oh, berhenti, aku sudah terkesan.
Ya, itu aku.
Rafil yang agung.
Tapi yang tidak aku mengerti adalah bagaimana mantraku tidak berhasil padamu.
Itu tidak pernah mengecewakanku sebelumnya.
Aku menekan ingatan tentang Eleanor di semua pikiranmu, dan itu berhasil.
Tapi kau, Pangeran Juno.
Aku sungguh lupa bahwa kerajaan kecil yang tidak berharga ini adalah kampung halamannya.
Dan sekarang kau ingat beberapa bagian dari ingatanmu dengannya.
Kau meremehkan ingatan kami, Rafil.
Kenapa kau melakukan ini?
Kau tidak terlalu cerdas.
Tentu saja, untuk masa depan Arya.
Kulihat betapa hebatnya dia sebagai pejuang bahkan sejak kecil.
Aku memberinya kehidupan yang lebih baik.
Kau hanya akan menjadikannya seorang putri atau ratu.
Tapi kujadikan seseorang yang ditakuti oleh semua orang.
Aku membuatnya kuat.
Kau salah, Rafil.
Maksudku, Helen tersayang.
Apa yang kau lakukan di sini? Jangan khawatirkan tentang rakyat jelata ini.
Jangan lakukan apa pun.
Aku ingin mendengar kau mengatakannya.
Kau tidak sepintar perkiraanmu.
Kau terus bertanya mengapa aku tertarik dengan kerajaan kecil ini.
Aku tidak tahu karena aku tidak ingat.
Tapi kau telah lupa.
Jangan berani-berani merendahkanku.
Aku memberimu semua kekuatan.
Dan aku bisa mengambilnya kembali.
Di sinilah kau salah.
Aku selalu kuat.
Yang kau lakukan hanyalah menutup ingatanku.
Dan tak bisa kau lakukan dengan baik.
Aku akan menghancurkanmu.
Helen meluncur di lantai dan menangkap Rafil.
Sebelum dia bisa meraih bubuk ajaib di sakunya.
Pasukan Arya masuk dan menangkap Rafael.
Helen menyelamatkan Juno.
Yang masih terkagum-kagum akan betapa beraninya cintanya.
Juno, aku ingat semuanya.
Kau tidak mengingat mata biru.
Mungkin akan sudah lama kita temukan.
Itu di luar kendaliku.
Dan aku tidak seperti.
Aku mencoba tapi.
Aku tidak tahu.
Cinta antara Pangeran Juno dan Helen.
Setelah menghabiskan waktu bersama.
Raja dengan senang hati menikahkan mereka.
Elanor mengembalikan emas yang diambil klan Arya.
Dari kerajaan lain.
Dan dia mengakhiri klan terkenal itu untuk selamanya.
Pengikut atau tentara Arya memutuskan untuk tinggal di Aquaria.
Yang akhirnya mendapatkan pewaris sejati mereka.
Kunyatakan kau sebagai pemimpin Aquaria.
Kau pantas mendapatkan ini.
Pangeran Juno melanjutkan kecintaannya pada taman.
Tapi sekarang akuaria lebih berwarna dari sebelumnya.
Penjaga tidak pergi mencari bunga biru.
Dan kamar Juno kembali ke warna aslinya.
Karena Pangeran Juno telah menemukan bunga biru sejatinya.